Kita mulai dari ruas tol Cipali yang kembali mengalami kepadatan arus dari arah Jakarta menuju Jawa Tengah.
Tepatnya di kilometer 84 Subang pada Kamis dini hari.
Kepadatan terjadi sepanjang 14 km.
Ya, dan akhirnya untuk mengantisipasi lonjakan arus mudik di ruas tol ini,
Korp Lalu Lintas Polri akan menerapkan sistem ganjil genap serta one way dari kilometer 47 ruas tol Jakarta Cikampek.
Hingga kilometer 414 gerbang tol Kalikangkung mulai jam 5 sore nanti.
Kamis dini hari, ruas tol Cipali kilometer 84 Subang, Jawa Barat dipadati kendaraan pemudik.
Kemacetan diperkirakan sepanjang 14 km.
Laju kendaraan semakin melambat akibat banyaknya kendaraan yang akan masuk rest area.
Berdasarkan informasi yang didapat dari petugas kepolisian di lapangan,
Kemacetan terjadi sejak keluar pintu Cikatama.
Kemacetan juga terjadi di ruas tol Jakarta Cikampek.
8 Karawang, Jawa Barat, Kamis dini hari.
Antrean kendaraan mengular hingga ke tol layang MBZ.
Untuk mengurangi kemacetan, petugas memberlakukan kontraflow dari kilometer 47 sampai kilometer 70 gerbang tol Cikampek Utama.
Sementara itu, untuk mengantisipasi adanya lonjakan arus mudik di ruas tol,
Korlantas Polri akan menerapkan kebijakan ganjil genap sekaligus sistem one way.
Mulai kilometer 47 ruas tol Jakarta Cikampek hingga kilometer 414 gerbang tol Kalikangkung.
Kebijakan ganjil genap dan one way ini akan mulai diterapkan sejak Kamis pukul 5 sore hingga hari Minggu mendatang.
Namun penerapannya hanya pada jam-jam tertentu.
Tim Liputan CNN Indonesia.